Vaksinasi ini. Ya, terlalu banyak hoax dan itu tidak bermanfaat. Mari kita jaga bersama-sama ruang digital kita yang sehat, ruang digital kita yang bersih. Kita gunakan itu secara cerdas dan secara cermat.
Di tengah gencar usaha pemerintah untuk mempercepat vaksinasi di tanah air,
Penyebaran hoax terkait vaksinasi, pandemi hingga penanganan COVID-19.
Faktanya masih.
Banyak orang yang langsung percaya dan bahkan ikutan membagikan berbagai hal yang sebenarnya salah.
Atau bahkan tidak jelas sumbernya.
Berita hoax menjadi salah satu ancaman di tengah upaya penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Dan sebagai masyarakat yang bijak, maka penting bagi kita semua untuk menyaring.
Dan juga memastikan kebenaran berita dan juga informasi tersebut sebelum kita menyebarkannya.
Dan untuk mengatasi penyebaran hoax terkait vaksinasi COVID-19,
Pemerintah sebenarnya sudah melakukan berbagai usaha.
Termasuk edukasi yang terus-menerus kepada masyarakat.
Melawan hoax dan misinformasi vaksinasi COVID-19 menuju kesehatan pulih ekonomi bangkit.
Dan berikut informasi terkait hoax yang sudah kami rangkum sebelumnya.
Vaksinasi COVID-19 sudah berjalan sejak awal tahun.
Namun hoax dan misinformasi terkait vaksin terus bermunculan.
Dan menimbulkan keraguan hingga ketidakpercayaan pada sebagian masyarakat akan efektivitas vaksin.
Penyebaran hoax pun terjadi melalui berbagai media.
Seperti aplikasi pesan singkat, sosial media, bahkan kanal-kanal pemberitaan yang tidak resmi.
Tak sedikit orang yang mendapatkan informasi salah langsung menyebarkannya.
Tanpa memeriksa kebenaran berita dan informasi tersebut.
Data dari Kominfo di awal Maret 2021 mencatat,
Ada 646 hoax yang beredar di Indonesia terkait COVID-19.
Melalui laman resminya, Kominfo menyebutkan.
Hoax terbanyak beredar di Facebook sebanyak 536 informasi.
Sementara itu, terkait vaksin COVID-19, tercatat ada 117 informasi yang salah beredar di masyarakat.
Buntut dari berita bohong di media sosial ini,
Membuat masyarakat yang ragu bisa menjadi tidak mau melakukan vaksinasi.
Padahal, vaksinasi sangat penting untuk melindungi masyarakat dari penularan COVID-19.
Oleh karenanya, penyampaian informasi yang akurat dan tepat.

Selain itu, masyarakat juga harus lebih pandai dalam membaca informasi di sosial media.
Jangan terkecoh dengan judul dan pastikan membaca informasi di laman-laman berita yang resmi dan bertanggung jawab.
Ya, selamat siang. Kembali kita memang saat ini sedang menyaksikan diskusi secara langsung yang digelar oleh KPCPEN.
Dan hari ini kita akan mendiskusikan terkait dengan
Bagaimana kita menangkal hoax terkait dengan vaksinasi dan sebagainya.
Dan karena itu kalau kita melihat bahwa data dari Kominfo sebenarnya memang di awal Maret tahun
Sudah ada sekitar 646 hoax yang beredar di Indonesia terkait dengan COVID-19.
Yang beredar di berbagai platform media sosial.
Sementara itu terkait dengan hoax vaksin COVID-19 sendiri,
tercatat dari sekitar satu ratus tujuh belas informasi salah yang sudah beredar di masyarakat
Salah yang sudah beredar di masyarakat.
Adapun sejumlah hoax yang beredar mulai dari penularan COVID-19.
Kemudian obat COVID-19, serta hoax adanya chip yang ada di dalam vaksin COVID-19.
Dan sebenarnya kalau kita berbicara pada umumnya ini masyarakat yang membaca hoax ini.
Kembali akhirnya menyebarkan itu baik di aplikasi pesan singkat.
Dan atau juga melalui platform media sosial lainnya.
Kita harus yakin bahwa sebenarnya semua pihak ini bisa sebenarnya melawan hoax.
Dan juga misinformasi dari vaksinasi COVID-19.
Agar kesehatan bangsa cepat pulih kembali.
Dan juga ekonomi kembali bangkit.
Dan untuk membahas atau untuk mengulas lebih jauh bagaimana mengenali dan juga menghadapi.
Atau bahkan menyetop informasi-informasi hoax seputar vaksinasi COVID-19.
Saat ini saya sudah hadir bersama saya.
Di sebelah saya ini ada Mbak Rizky Ika Syafitri selaku Communication for Development Specialist UNICEF.
Selamat siang, Mbak Kiki.
Alhamdulillah baik. Terima kasih sudah hadir.
Bersama saya di kesempatan siang hari ini, Mbak Kiki.
Senang sekali diundang.
Dan selanjutnya juga sudah hadir melalui secara online narasumber saya yang kedua, yaitu
Dr. Gigi Widiawati, beliau adalah Kepala Biro Komunikasi dan juga Pelayanan Masyarakat dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Selamat siang, Ibu Widiawati.
Selamat siang Mas Alfian, selamat siang Mbak Kiki. Sehat semuanya ya.
Kabarnya sehat ya Bu?
Ini pasti lagi sibuk-sibuknya di Bu Wit ya?
Nikmati.
Baik, terima kasih Bu ya masih bisa meluangkan waktu untuk bergabung bersama kita untuk berdiskusi pada kesempatan siang hari ini.
Baik, mungkin langsung saja kita memulai diskusi kita pada kesempatan hari ini. Saya
Pertanyaan pertama dulu atau kita mau ada VT dulu? Kita ada VT dulu, kita lihat dulu.
Data-data nanti terkait dengan hoax yang ada sudah beredar di masyarakat dan sebagainya.
Kita akan melihat seperti apa fakta di masyarakat.
Tayangannya berikut ini kami tampilkan.
Kementerian Komunikasi dan Informatika Kominfo menemukan lebih dari 1.500 isu hoaks yang bertebaran di berbagai media sosial terkait pandemi COVID-19.
Dari 1.513 isu hoaks terkait COVID-19 yang ditemukan Kominfo, ada 2.987 total sebaran yang diajukan untuk di take down.
Dari 2.987 total sebaran, sebanyak 2.600.

Facebook menjadi media sosial terbanyak yang menayangkan hoaks terkait COVID-19 dengan 2.411 total sebaran dan sebanyak 2.097 berhasil di take down.
Sementara 314 lainnya masih ditindaklanjuti.
Setelah Facebook, ada Twitter dengan 503 titik sebaran dan sudah di take down sebanyak 400.
Sementara 65 lainnya tengah ditindaklanjuti.
di instagram ada dua puluh empat sentanian berbagi dengan hal ini

20 di antaranya telah di take down dan 4 masih ditindaklanjuti.
Sementara di YouTube, ada 49 titik sebaran, 45 telah di take down dan 4 lainnya masih ditindaklanjuti.
Terkait penanganan persebaran konten hoaks vaksin COVID-19.
Hingga 6 April pukul 6 waktu Indonesia Barat, ada 154 temuan.
Di Facebook terdapat 903 sebaran dan semuanya telah di take down.
Di Instagram ada 9 sebaran.
Di Twitter 52 sebaran.
YouTube 41 sebaran.
TikTok 15 sebaran.
Dan seluruhnya sebanyak 1.020 sebaran telah di take down Kominfo.
Ya, kalau kita melihat data-data tadi.
Ternyata masih banyak sekali hoax yang beredar di masyarakat ya.
Terkait berbagai macam hal terkait dengan COVID-19.
Saya langsung saja bertanya kepada Mbak Kiki.
Mbak Kiki, sebelum kita membahas terkait dengan penyebaran hoax dan sebagainya nih ya.
Sejauh ini bagaimana sebenarnya bisa dijelaskan nggak untuk memberikan gambaran kepada kita semuanya?
Kerjasama yang sudah dilakukan oleh UNICEF dan juga pemerintah terkait dengan vaksinasi COVID-19 ini, Mbak Kiki.
Baik, terima kasih Mas Alfian.
Jadi ini tentang vaksinasi COVID-19 ya.
Jadi sebenarnya UNICEF sebagai lembaga Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Dengan mandat utama untuk pemenuhan hak anak.
Hak anak itu banyak ya, mulai dari pendidikan, kesehatan.
Imunisasi salah satu hak dasar buat anak agar bisa hidup sehat begitu ya.
Di masa pandemi ini UNICEF banyak melakukan kajian.
Dan salah satu kajian itu menunjukkan bahwa.
Meskipun anak, kalau dilihat dari statistik jumlah kasus positifnya tidak sebanyak orang dewasa.
Kemudian juga fatality-nya tidak seperti orang dewasa.
Ternyata anak banyak mengalami dampak lain di luar kesehatan.
Kehilangan haknya atas pendidikan.
Sekarang ini pembelajaran online ya.
Tapi masih ada 10 juta anak yang tidak punya akses terhadap internet.
Kemudian anak yang tinggal bersama keluarga yang kehilangan mata pencahariannya.
Tentunya hidup dalam tekanan dan lebih rentan terhadap berbagai bentuk kekerasan.
Kemudian kemiskinan dan lain sebagainya.
Jadi itu kenapa UNICEF kemudian banyak bekerja bersama pemerintah.
nah khusus untuk covid sembilan belas unicef sebenarnya untuk program imunisasi itu banyak sekali melakukan kerjasama dengan kementerian kesehatan
UNICEF sebenarnya untuk program imunisasi itu banyak sekali melakukan kerjasama dengan Kementerian Kesehatan.
Karena Indonesia sendiri, ini ada Bu Wit di sini ya.
Pemerintah Indonesia, Kementerian Kesehatan khususnya sudah melakukan program imunisasi itu sejak lama.
Program imunisasi rutin ya.
Kalau saat ini semua orang bicara vaksinasi COVID gitu.
Sebenarnya banyak jenis vaksinasi yang lain yang sudah tersedia di Indonesia.
Umumnya untuk anak-anak.
Jadi kita memastikan membantu pemerintah dalam proses perencanaan, penganggaran.
Terus meningkatkan kualitas cold chain-nya.
Rantai pasok dinginnya.
Agar vaksinnya selalu berkualitas ya dan aman saat didistribusi.
Kemudian kita juga banyak melakukan upaya-upaya demand creation.
Untuk memastikan minat masyarakat terhadap imunisasi tetap terjaga.
Nah, kalau untuk vaksinasi COVID-19 sendiri secara khusus.
UNICEF menjadi bagian dari yang disebut COVAX Facility.
Mungkin sudah dengar juga ya teman-teman, Alfian dan pemirsa.
Bahwa ini adalah bentuk solidaritas global untuk penanganan pandemi.
Di mana tujuan utamanya memastikan semua negara.
Regardless status pembangunan ekonominya.
Punya hak yang sama untuk mendapatkan vaksin yang aman dan efektif.
UNICEF menjadi bagian dari COVAX Facility.
Termasuk untuk procure dan supply vaksinnya.
Termasuk alat-alat suntiknya.
Sampai ke negara penerima, begitu ya.
Jadi itu yang dilakukan UNICEF saat ini.
Termasuk juga bekerja sama dengan berbagai pihak tadi.
Untuk memastikan demand atau penerimaan masyarakat terhadap vaksinasi COVID-19 cukup tinggi.
Karena kita punya 181 juta lebih warga yang harus divaksinasi.
Jadi kita melakukan survei juga untuk melihat trennya.
Kadang minatnya tinggi, kemudian turun.
Salah satu penyebabnya turunnya itu biasanya hoax juga gitu ya.
Jadi itu yang kami lakukan bersama-sama dengan pemerintah.
Oke, jadi apa namanya, banyak hal sebenarnya sudah dilakukan oleh UNICEF.
Sejauh ini ya.
Awalnya vaksin ke imunisasi kepada anak-anak.
Sampai saat ini memastikan bahwa rantai vaksinasi COVID-19 ini.
Bisa sampai kepada masyarakat dengan baik dan sesuai dengan yang diharapkan.
Begitu. Baik, terima kasih Mbak Kiki.
Saya langsung ke Bu Wit dulu.
Bu Wit, kalau tadi Mbak Kiki sudah menjelaskan bahwa sebenarnya ketika akhirnya.
UNICEF sudah melakukan berbagai macam hal.
Termasuk juga tadi melakukan survei terhadap penerimaan atau acceptance dari masyarakat.
Terkait dengan imunisasi atau vaksin COVID-19.
Lalu pertanyaannya adalah sekarang bahwa kan ini terkait dengan persepsi ini.
Tadi hoax juga beredar dan sebagainya.
Lalu bagaimana Bu Kementerian Kesehatan ini ketika akhirnya mendapatkan isu?
Ada hoax yang beredar dan sebagainya.
Langkah langkah apa saja yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan sejauh ini, Bu?
Ya, terima kasih Mas Alfian, Mbak Kiki.
Jadi kalau dari kita dari Kementerian Kesehatan memang kita tahu kalau banyak
Hoax itu kan antara lain mungkin disebabkan karena juga rendahnya tingkat literasi masyarakat Indonesia kan.
Terus udah gitu jempolnya ringan banget.
Dia lebih cepat ngetik daripada berpikir.
Dan ya ada efek-efek polarisasi yang lain.
Dan kalau saat ini Kementerian Kesehatan sudah melakukan usaha-usaha antara lain.
Edukasi, kemudian penguatan literasi terkait dengan isu kesehatan.
Yang itu adalah langkah utama yang terus-menerus memang kita lakukan.
Untuk melawan persebaran berita disinformasi dan atau hoax ini.
Kita tahu bahwa dan kita sadar bahwa isu terkait dengan kesehatan itu memang merupakan isu yang spesifik ya.
Dan buat menjawabnya atau untuk mengklarifikasinya memang butuh keahlian khusus untuk mengidentifikasi.
Apakah sebuah informasi itu beredar itu benar atau dia hoax.
Nah, kami memang selalu menghimbau kepada masyarakat untuk kalau misalnya mereka mau menyebarkan sebuah berita gitu.
Jadi disaring dulu sebelum disebar atau disaring dulu sebelum sharing.
Kita biasanya suka bilang 3S, saring sebelum sharing.
Jadi setelah disaring itu kita tahu bahwa informasi itu sebenarnya nyata.
maka langkah yang kami lakukan kalau itu memang hoax di stalk
Maka langkah yang kami lakukan kalau itu memang hoax, di stop.
Bagikan hal tersebut, stop hal tersebut, kemudian adukan kepada bisa lewat kami atau juga kita kerjasama dengan Kominfo.
Dan saat ini memang kita selalu informasikan kepada masyarakat bahwa informasi yang valid dan terupdate tentang pandemi COVID-19.
Atau vaksinasi atau program-program vaksinasi yang ada ini, kami menghimbau masyarakat itu untuk selalu melihat kanal-kanal resmi kami di Kementerian Kesehatan.
Ada laman website, websitenya itu Sehat Negeriku.
kemudian kami juga punya facebook di kemenkes ada twitter ada instagram dan ada youtube
jadi kami himbau tolong lihat sumber saja yang betul alhamdulillah kementerian kesehatan akan selalu memberikan berita yang terupdate dan pasti bisa dipercaya oleh masyarakat
itu mas alfian
oke jadi intinya adalah bagaimana kita bisa memastikan bahwa berita terupdate tersebut akan terkait dengan pandemi covid sembilan belas
oke jadi intinya adalah bagaimana kita bisa memastikan bahwa berita terupdate tersebut akan terkait dengan pandemi covid sembilan belas
oke jadi intinya adalah bagaimana kita bisa memastikan bahwa berita terupdate tersebut akan terkait dengan pandemi covid sembilan belas

oke jadi intinya adalah bagaimana kita bisa memastikan bahwa berita tersebut akan terkait dengan pandemi covid sembilan belas
oke jadi intinya adalah bagaimana kita bisa memastikan bahwa berita tersebut akan terkait dengan pandemi covid sembilan belas
Atau memang kementerian atau tempat usaha yang memang benar-benar valid gitu ya Bu informasinya ya Bu?
Betul, Mas. Jadi supaya nggak sembarangan baca gitu loh.
Jadi kalau misalnya mereka baca, kemudian mereka ragu gitu kan.
Monggo silakan buka kanal-kanal yang ada di Kementerian Kesehatan.
Maka kanal itulah yang akan memberikan info, alhamdulillah info terbaik untuk masyarakat.
Lalu sejauh ini bagaimana sih Bu untuk menyatukan bahwa seperti informasi ini?
Kan kadang-kadang kita informasi ini kan bisa datang dari mana saja ya Bu.
Masing masing beberapa pihak ini selalu mengeluarkan informasi.
Bagaimana untuk menyatukan informasi informasi dari berbagai pihak ini?
Agar menjadi satu kesatuan informasi memang benar-benar bisa dipercaya valid.
Sehingga semakin kita bisa menutup hoax ini yang beredar apalagi terkait dengan COVID-19 ini, Bu.
Yang Mas banyak hoax yang belakangan ini nih banyak banget yang tentang KIPI ya.
Jadi mungkin lihat beberapa orang banyak hoax yang karena habis suntik COVID.
Kemudian dia kena apa gitu, nanti dihubungkan dengan COVID.
Nah, hoax itu akan kita terima, kemudian kita olah.
Kita kerjasama dengan unit-unit terkait yang ada di Kementerian Kesehatan.
Di dalam Kementerian Kesehatan dan kita olah bersama.
Apakah kita telusur apakah ini betul?
Nah, kalau kan tadi saya bilang bahwa kesehatan itu perlu ahli untuk klarifikasi.
Ya kan? Jadi nggak dijawab gitu aja. Kita perlu telusur dulu, kita butuh data.
Kita butuh betul-betul valid berita itu.
Kalau memang sudah betul, maka berita itu akan kita.
Supaya enak media juga nyebarnya enak, biasanya kita melakukan preskon.
Gitu ya, preskon, kita undang media, kita luruskan berita-berita yang
Yang tidak betul atau hoax.
Nah, nanti dari situ media akan terus menulis dan kami akan juga menulis berita.
Dan kami juga akan membuat semacam infografis.
Atau apa saja di kanal-kanal kami memberitahukan bahwa ini tidak betul.
Ini hoax atau ini memang benar-benar ada tapi tidak terkait dengan misalnya suntikan COVID.
Oke, baik Bu Wit.
Mbak Kiki, tadi kan sempat juga UNICEF melakukan survei ya, acceptance terhadap pemerintah.
Terkait dengan hoaxnya itu sendiri.
Biasanya hoax apa sih yang UNICEF sudah dapatkan gitu?
Apa yang bisa mengerucut dari survei tersebut terkait dengan hoax, apalagi terkait dengan COVID-19 ini?
Terima kasih, Mas.
Jadi survei yang dilakukan itu di bulan September sebenarnya bersama dengan Kementerian Kesehatan juga.
Ada ITAGI, ada WHO dan UNICEF di sana. Ini tentang penerimaan terhadap vaksinasi COVID.
Itu di September ya, tahun lalu.
Ini yang harus dieducate sebenarnya.
Sebagian kecil yang menolak.
Kalau ditanya kenapa menolak, selalu alasannya itu keamanan dan efektivitas vaksin.
Ini ada satu lagi tentang isu yang terkait dengan status halal haramnya sebuah vaksin.
Jadi nggak jauh-jauh dari itu sebenarnya.
Dan kalau imunisasi in general, memang kalau kita lihat hoaxnya itu kurang lebih topiknya sama ya.
Jadi misalnya tentang KIPI yang tadi disebut sama Bu Wit ya, kejadian ikutan pasca imunisasi.
Tahun 2017-2018 Kementerian Kesehatan melakukan kampanye besar imunisasi campak rubella buat anak.
Targetnya 70 juta anak, besar juga.
Sebuah apa namanya media kemudian mengeluarkan sebuah pemberitaan.
Bayangkan berita itu muncul di mana-mana, masyarakat kemudian khawatir membawa anaknya untuk vaksinasi.
Padahal Komda KIPI sendiri belum selesai melakukan investigasi.
Karena untuk membuktikan suatu kejadian itu ada kaitannya dengan vaksinasi, perlu dilakukan investigasi yang independen.
Ada lembaganya khusus namanya Komda KIPI, betul.
Jadi bayangkan media sudah mengambil kesimpulan seperti itu, padahal ternyata akhirnya hasilnya menunjukkan bahwa itu tidak ada kaitannya.
Tapi damage-nya sudah terlanjur ya.
Dan masalahnya dengan hoax begini Mas, itu kalau menyebar dalam waktu 24 jam, ini ada data ya yang menunjukkan.
Itu bisa sampai ke level 10 tingkatan dalam waktu 24 jam.
Tapi kalau klarifikasinya dalam waktu yang sama nggak akan bisa mencapai level itu.
Jadi ini beratnya. Jadi hoax ini sebenarnya udah nggak bisa lagi ditangani business as usual.
Orang kehilangan haknya atas imunisasi, atas pelindungan diri, kita bisa mengalami wabah, kita bisa tidak mencapai herd immunity karena hoax.
Makanya penanganannya juga harus komprehensif ya kalau hoax ini.
Dari hulu ke hilir gitu.
Di hulunya tuh edukasi masyarakat.
Tadi Bu Wit juga udah cerita, masyarakat harus dibekali dengan kemampuan digital ya.
Literasi digital.
Literasi digital, bahwa tidak semua yang ada di internet itu benar.
Biasakan menggunakan sumber-sumber yang dipercaya. Proses ini panjang, Mas.
Yang namanya edukasi masyarakat, kita populasinya 270 juta ya.
Perlu waktu panjang.
Terus tapi kemudian kita harus sediakan juga masyarakat dengan tools, perangkat yang bisa mereka pakai secara praktis untuk menangkal hoax.
Apa aja misalnya.
Di website tadi Bu Widya sudah sebut ada websitenya Kemenkes.
Sebenarnya untuk penanganan COVID, KPCPEN juga punya website bersama dengan gugus tugas dan Kemenkes.
Di sana ada fitur khusus yang kita buat untuk penanganan hoax.
Di sebelah kanan kalau Bapak Ibu buka ada tulisan Hoaxbuster.
Itu diklik aja.
Masukkan kata kunci.
Tadi Mas Alfian sebut-sebut, oh kalau divaksin nanti dimasukin chip. Gitu.
Ketik aja di situ chip.
Nanti keluar pemberitaannya.
Itu sudah diklarifikasi apakah itu benar atau salah itu.
Kemudian ada chatbotnya juga.
Ada apa namanya banyak cara ya buat kita untuk kasih masyarakat juga bekal gimana menanganinya.
Bersama platform juga kita udah pernah diskusi panjang.
Platform seperti Facebook kita kasih masukan juga tentang sebenarnya apa sih yang mereka bisa lakukan.
Tapi kuncinya benar-benar di kolaborasi, Mas.
Karena ini nggak bisa ditangani sendiri.
Perlu dari government, perlu dari civil society-nya, perlu penegakan hukum.
Yang di akhir itu ya tadi bagian penegakan hukum.
Sebenarnya sudah banyak ya kalau hasil diskusi dengan teman-teman dari Kapolri, dari Polri yang ditindak begitu ya.
Tapi memang challenge-nya adalah salah satu mengumpulkan bukti bahwa itu sudah masuk ranah pelanggaran hukum misalnya.
Jadi penanganannya betul-betul harus komprehensif dari hulu ke hilir.
Jadi paling inti adalah sebenarnya kita sebagai warga masyarakat ya.
Bagaimana kita bisa memahami literasi digital sehingga kita bisa secara langsung membedakan apakah ini hoax, apakah ini memang berita benar.
Oke, Bu Wit, kalau kita berbicara tentang hoax COVID-19 dan juga vaksinasi ini.
Sebenarnya mungkin dari Kementerian Kesehatan bisa memberikan gambaran nggak Bu seperti apa?
Apakah memang hoax dan juga terkait dengan COVID-19 dan vaksinasi ini sudah dalam taraf yang cukup membahayakan gitu nggak sih, Bu Wit?
Tadi Mbak Kiki katakan bahwa hoax itu amat-amat sangat sulit ya Mbak ya.
Jadi memang perlu kolaborasi kerja bareng. Kerja bareng aja kalau mau ditanya.
Banyakan mana? Banyakan tadi Mbak Kiki bilang banyakan ngeluarin hoaxnya atau ngeluarin klarifikasinya.
Banyak kan ngeluarin hoaxnya tadi kan 10 banding berapa.
Baik, jadi kalau tadi Mbak Egi katakan bahwa lama-lama itu kalau hoaxnya nggak bisa ditangani,
Memang akan menjadi yang menjadi bahaya.
Tetapi kan kita jangan sampai ke level itu.
Makanya kolaborasi tadi ada UNICEF, ada ITAGI, ada Kominfo, ada Satgas, ada kami yang Kementerian Kesehatan.
Itu sangat penting buat menangkal itu semua.
Nah, memang yang paling banyak sementara ini isu yang ditemukan di Indonesia memang isu tentang hoax kesehatan ya.
Karena memang informasi dan berita terkait kesehatan itu boleh dikatakan ini menyangkut
Hajat hidup orang banyak.
Jadi kalau berita hoaxnya terkait dengan isu kesehatan ini kadang-kadang dan
Enggak, kadang-kadang sih kita suka lihat bikin gaduh.
Tadi Mbak Kiki bilang gara-gara hoax orang nggak mau disuntik.
Terus kemudian jadi cakupannya dia akan menjadi turun.
Terus kita mulai lagi edukasi lagi, mulai lagi.
Kan kalau memang kalau edukasi itu kan nggak bisa kayak membalikan telapak tangan gitu aja.
Karena edukasi kan memang perubahan perilaku.
Bagaimana orang itu akan percaya sebuah informasi yang benar dan kalau dia percaya maka dia akan melakukan itu.
Jadi akan langgeng.
Nah, ini sejumlah hoax yang beredar di awal pandemi ini memang kita tahu bahwa masyarakat ini gampang banget nyebarinya.
Jadi memang kalau kami selalu bilang kepada netizen, kepada masyarakat, bijaklah, bijaklah dalam menerima suatu informasi.
Sekali lagi 3S itu perlu, saring sebelum sebar atau saring sebelum sharing.
Berhubung informasi di dunia hoax di dunia kesehatan itu memang amat sangat.
Bacanya tuh kalau tanpa sadar kita bacanya tuh enak gitu.
Jadi gini, contoh yang paling paling mudah saja kalau misalnya kita buka WhatsApp group teman-teman.
Terus buat kita perempuan itu kan gampang banget nih kalau ada obat kurus misalnya.
Nggak pakai mikir nih, aduh turun berapa kilo dalam berapa hari.
Padahal itu nggak mungkin terjadi.
Kita kan harus atur makan, harus olahraga, harus apa.
Dibeli juga tuh obat gitu kan.
Nah, yang seperti itu yang membutuhkan kepakaran untuk menjawab.
Maka diskusikan dulu informasi yang diterima itu kepada ahli yang di bidang kesehatan.
Dan stop untuk menyebarin informasi jika terbukti itu tidak benar.
Jadi yang kami lakukan sama seperti Mbak Kiki.
Kita mencoba untuk terus.
Menangkal itu dan meluruskan ke jalan yang benar.
Serta menyetop untuk menyebarkan informasi yang jika itu terbukti tidak benar.
Bu, kadang-kadang kan informasi hoax ini kan juga beredarnya kan sangat cepat ya, Bu.
Sementara kalau misalnya kementerian atau sebuah instansi sudah menerima itu.
Bahwa itu adalah informasi hoax.
Kadang-kadang kan kita masih mengumpulkan data dulu.
Memastikan ini benar atau salah.
Sehingga kan membutuhkan waktu lama.
Tapi hoaxnya itu kan sudah beredar semakin luas dan semakin luas.
Apakah mungkin nggak ada cara cepat
Lagi nih Bu dari Kementerian Kesehatan.
Misalnya untuk lebih mempercepat lagi.
Agar jangan sampai hoax ini semakin menyebar lebih luas lagi.
Mbak Kiki.
Cepet banget ya Mbak Kiki ya.
Tuh baru baca yang satu nih.
Kita baru baca yang satu.
Udah timbul lagi 5.
Memang betul Mas Al.
Kami ini baik UNICEF,
Yang tergabung di dalam kolaborasi hoax ini.
Kepinginnya sih satu, kita jawab langsung.
Satu kita jawab langsung.
Itu kepingin banget.
Sekali lagi saya katakan tadi bahwa jarinya orang itu ringan banget.
Lebih cepat nyebarin ketimbang berpikir.
Nah, tapi tetap aja selama ini kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk menangani itu semua.
Nah, kalau di dalam misalnya kita lihat dalam 1-2 hari.
Dalam 1-2 hari ada beberapa hoax yang timbul.
Kita memang akhirnya mencari jalan cepatnya adalah melakukan preskon, gitu ya.
Melakukan preskon, kemudian mengundang narasumber terkait.
Kemudian menjelaskan kenapa kita mengundang preskon supaya media itu mendengarkan hal yang sama bersamaan gitu loh. Gitu.
hal yang sama bersamaan
Jadi mereka juga membantu kita untuk meluruskan.
Di samping itu kita terus tetap mencari data-data.
Tadi klarifikasi, investigasi seperti dikatakan oleh Mbak Kiki.
Itu jalan jalan terus.
Nanti kalau ada penemuan dan kalau ada memang jawabannya lurus, kita akan beritakan lagi jawaban itu.
Tapi ya emang kejar-kejarannya cepetan hoaxnya ya Mbak Ki ya daripada. Oke.
Kalau Mbak Kiki sendiri gimana Mbak terkait dengan itu hal itu?
Jadi begini, Mas.
Sebenarnya hoax terkait vaksinasi atau bahkan vaksinasi COVID-19 ya secara khusus ini bukan hanya khas di Indonesia.
Bahkan WHO sendiri.
Badan Kesehatan Dunia.
Itu menempatkan hoax atau misinformasi sebagai salah satu global threat, ancaman global untuk kesehatan.
Karena ini memang sudah serius.
Jadi berbagai upaya penanganan hoax ini kemudian memang menjadi prioritas saat ini.
Nah, di apa namanya, di Indonesia sendiri seperti apa?
Ini teman-teman di bawah KPCPEN, Kemenkes, Satgas.
Sampai bikin satu task force sendiri, Mas, untuk menangani hoax.
Jadi ada tim yang mengidentifikasi hoax.
Kalau ada hoax langsung dilaporin di tim itu.
Kita cari kementerian yang memang punya otoritas untuk melakukan klarifikasi.
Kita perbaiki datanya, kemudian semua terlibat untuk menyebarkan klarifikasinya.
Jadi supaya cepat.
Tapi masalahnya setiap hari itu ada setidaknya 5 hoax baru yang muncul ya.
Semudah itu buat orang untuk membuat hoax.
Sementara kita untuk klarifikasinya butuh proses panjang.
Karena kita harus cek lagi regulasinya.
Panduannya sebenarnya bicaranya seperti apa.
Karena kita mau memastikan informasi yang kita berikan itu akurat.
Sampai kita membentuk task force.
Dan di sana kolaborasinya luar biasa terus terang ya.
Ada teman-teman dari Mafindo.
Ada teman-teman dari ICT Watch.
Ada dari Japelidi.
Dari banyak sekali.
Siberkreasi juga ada di sana.
Jadi ini memang harus dilakukan sama-sama.
Termasuk dengan platform sebenarnya ya.
Facebook dan lain sebagainya.
Itu yang harus dilakukan.
Nah, sebenarnya kalau saya tertarik dengan pertanyaan Mas Alfian tadi.
Kalau setiap hari banyak hoaxnya.
Terus kita berkejar-kejaran.
Ada nggak sih strategi yang lain sebenarnya?
Sebenarnya ada, Mas.
Ini lebih upayanya masuk ke preemptif kita nyebutnya.
Jadi masyarakat disuntikin dulu dengan informasinya.
Sehingga ketika mereka nanti terpapar oleh hoax.
Mereka udah tahu.
Mereka udah aware.
Jadi caranya gini.
Masyarakat diedukasi dulu.
Lagi-lagi tapi ini edukasi ya.
Dikasih tahu bahwa nanti pada saat vaksinasi.
Akan banyak orang, pihak yang akan mengirimkan informasi-informasi.
Yang membuat Anda ragu untuk diimunisasi?
Bisa tentang kandungan vaksinnya.
Itu informasi yang disebarkan oleh orang-orang.
Yang tidak ingin kita keluar dari pandemi ini.
Jadi masyarakat dikasih tahu dulu.
Oh ya, mungkin.
Ini yang dimaksud dengan berita-berita.
Yang dimaksud itu.
Jadi mereka diberi dulu.
Pemahaman dasar bahwa akan banyak.
Berita bohong atau misinformasi tentang ini. Itu.
Itu satu cara ya.
Tapi itu perlu upaya edukasi.
Dan yang paling penting juga kasih toolsnya, Mas.
Jadi masyarakat harus dikasih tahu.
Ini ke mana mereka bisa mengakses informasi yang benar.
Tadi ada website Kemenkes.
Ada chatbotnya juga sebenarnya.
Nah, ada beberapa tips sederhana sebenarnya.
Yang bisa diberikan kepada masyarakat.
Agar lebih paham.
Bisa membedakan yang mana sih yang hoax.
Mana yang bukan.
Kita tuh masyarakat yang juga masih senang dengan bad news.
Kalau beritanya bagus-bagus aja.
Tapi kalau ada yang jelek.
Nah, tipsnya sebenarnya gini.
Apa pun yang nadanya, tone-nya, judulnya itu bombastis.
Mengajak Anda untuk menyebar-nyebar.
Kemudian websitenya nggak kredibel, nggak jelas.
Itu kemungkinan besar sudah pasti hoax.
Jadi simpan saja.
Kesalahan kita sering kali kita nggak sadar.
Kita dapat berita nih.
Terus saya ragu.
Saya tanya ke grup sebelah.
Eh, ini ada berita.
Benar nggak ya?
Nanti di grup itu sebar lagi ke grup berikutnya.
Akhirnya sadar tidak sadar.
Kita ikut menyebarkan.
Jadi yang tadi Bu Widya bilang tiga.
Saring sebelum sharing.
Sharing sebelum sebar.
Jadi kalau ragu sudah.
Simpan aja atau hapus langsung. Gitu.
Karena itu pasti hoax gitu ya.
Apalagi kalau Anda tidak bisa menemukan rujukannya di sumber-sumber informasi yang terpercaya.
Jadi melatih masyarakat melakukan itu menjadi penting.
Karena kita juga berlomba sebenarnya dengan banyaknya hoax yang ada.
Jadi betul-betul Mas harus komprehensif dan harus kolaborasi semua pihak.
Semua pihak gitu ya.
Nah, Bu Wit, kalau tadi Mbak Kiki kan sempat ngomong bahwa dasarnya itu adalah memberikan edukasi kepada masyarakat ya.
Memberikan pemahaman dasar terlebih dahulu.
Tentu saja dalam hal ini kan kita wajib memberikan namanya sosialisasi.
Program apa pun harus kita sosialisasikan dengan baik kepada masyarakat dan sebagainya.
Sehingga mungkin hoax ini bisa segera ditangkal gitu ya.
Kalau pemahaman dasar atau edukasinya ini.
Sejauh ini bentuk atau langkah langkah yang sudah dilakukan oleh Kemenkes sendiri seperti apa, Bu?
Untuk memberikan pemahaman dasar kepada masyarakat ini.
Bahwa untuk semakin memastikan bahwa masyarakat harus pintar.
Bahwa ini adalah hoax, ini bisa membedakan ini hoax, ini benar dan sebagainya itu, Bu.
Edukasinya seperti apa, Bu?
Tadi kan Mbak Kiki mengatakan bahwa kalau hoax itu sebetulnya agak gampang dilihatnya.
Terus sebarkan gitu.
Tapi kan kita sering lihat nih kalau kita dapat WhatsAppan.
Kalau kita mungkin udah tahu ya Mbak Ki ya, bentuknya hoax seperti apa kan.
Dia tuh gaya tulisnya heboh gitu kan.
Garisnya heboh, berantakan.
Yang udah pasti dia pakai huruf kapital.
Terus di bold pakai tanda seru.
Ibu pakai tanda seru tuh ya.
Pakai huruf kapital.
Terus udah gitu sumber informasinya nggak ada.
Bukan dari website resmi pemerintah atau kolaborasi pemerintah.
Atau nggak ketahuan dari media yang kredibel.
Penulis dan narasumbernya juga nggak jelas.
Pokoknya asal nulis aja.
Terus yang paling penting tadi yang dikatakan oleh Mbak Kiki,
Kalimatnya ajakan tuh.
Jangan berhenti di Anda loh.
Harus diterusin loh gitu loh.
Ya kan gitu kan?
Informasi hanya muncul di satu media aja.
Tidak di media lain.
Nah, kalau selama ini Kemenkes memang
Kalau kami dari tempat dari Biro Komunikasi memang
Memberikan informasi-informasi melalui kanal-kanal kami.
Kami sebarkan beberapa edukasi melalui sosialisasi.
Kalau hoax nih gini loh.
Kemudian kita sebarkan melalui infografis.
Kemudian kita sebarkan juga melalui kanal kami yang lain.
Itu berulang kami sebarkan.
Jadi kami membuat sebuah edukasi melalui tulisan.
Untuk diangkat di kanal-kanal kami.
Terus kemudian juga ke komunitas-komunitas bahwa nih kalau hoax nih begini.
Edukasi itu yang kami berikan.
Juga kepada teman-teman yang lain.
Kami berikan pelatihan-pelatihan.
Kalau hoax itu gimana.
Terus kemudian telusurnya gimana.
Itu yang kami lakukan.
Dan tentu kami akan juga menggandeng institusi atau lembaga yang lain.
Nggak mudah buat ini loh.
Kadang-kadang juga sebetulnya kita sendiri nggak jelas ini hoax apa enggak.
Karena ada juga yang udah pinter nulisnya nggak kayak gitu.
Tapi memang masih banyak sih ya.
Tapi masih banyak kalau kita tahu bahwa oh ini hoax.
Karena setelah kita turunin ke bawah.
Oh nggak ada ini, nggak ada itu, nggak ada apa gitu aja.
Jadi nggak usah ditanya ini hoax atau ordinary.
Nah, yang suka salah adalah kalau dia tulis seperti tulisan kita.
Itu yang kadang-kadang kita harus telusur kembali.
Karena udah muncul nih beberapa ya Mbak Kiki ya, yang
Sudah muncul sehingga kami ini langsung saya tanya ke
UNICEF, saya tanya ke IKI, ke Kominfo, ke apa segala macam.
Yuk, ini bener nggak sih?
Nanti kita bahas bareng seperti kata Mbak Kiki.
Bahwa kita punya task force.
Kita punya grup tentang hoax.
Nah, itulah ada satu masalah kita selesaikan di situ.
Baru abis itu kita sebarkan.
Kalau Kemenkes sendiri untuk menangkal hoax ini juga apakah
Kadang-kadang kan kalau kita lihat penyebaran informasi lewat media sosial kan.
Informasi yang disampaikan melalui sebuah bentuk infografis.
Itu kan kadang kadang lebih menarik untuk dilihat ya.
Secara tampilan untuk kita dipahami dan sebagainya.
Dan juga mungkin menggandeng influencer gitu misalnya.
Menggandeng orang-orang yang dianggap dipercaya oleh orang untuk menyebarkan berita-berita baik begitu.
Apakah Kemenkes dalam hal ini juga akan semakin lagi menggencarkan termasuk dengan menggait influencer?
Kemudian membuat bentukan bentukan sosialisasi dalam bentuk infografis dan sebagainya.
Seperti itu, Bu Wit.
Sejauh ini kita sudah lakukan beberapa.
terkait dengan vaksinnya
Terkait dengan vaksinasi.
Kemudian imunisasi kita juga pakai.
Kita pakai Dokter Dirga itu yang untuk menjelaskan.
Itu juga penjelasannya dia cukup memberikan motivasi kepada masyarakat.
Oh, vaksinasi tuh ayo diikutin loh, bagus loh, nggak apa.
Beberapa sudah kita pakai juga, Mas Al.
Kemudian juga kita tentu yang lain-lain saya akan kolaborasi juga misalnya dengan infografis.
Kita juga mungkin akan bikin dengan TikTok.
Pokoknya yang milenial coba kita ikutin karena yang seperti itu yang mudah, yang lebih gampang ditangkap oleh masyarakat.
Jadi mungkin agak lebih banyak karena kalau model-model gitu kan nggak boleh sekaligus gede gitu nulisnya.
Tapi sedikit-sedikit, cuman itu nempel dan berulang, berulang, dan berulang gitu. Dengan.
Jadi ada satu isu misalnya kita akan lempar.
Ada satu edukasi kita akan lempar.
Itu berulang dengan berbagai model variasi.
Kemudian bisa juga kita ambil orang yang lain juga untuk apa namanya, untuk mengisukan hal-hal positif tersebut.
Jadi memang kalau menurut UNICEF sendiri infografis dan influencer tuh cukup efektif nggak, Mbak?
Untuk menangkal berita-berita hoax seperti itu?
Jadi begini Mas, lagi-lagi kita semuanya harus berdasarkan data ya.
Kita melakukan survei juga.
Jadi Nielsen tuh punya rutin survei per kuartal yang kita bisa nitipin pertanyaan.
Kita tanya sebenarnya berapa banyak yang masyarakat merasa dirinya menerima hoax.
Itu artinya ketika dia menerima hoax, dia bahkan nggak tahu bahwa itu adalah hoax.
Jadi dia yakin sekali semua informasi yang dia terima itu adalah benar.
Apalagi yang bersumber dari internet.
Jadi media sosial, internet di satu sisi memang menjadi pilihan masyarakat untuk mengakses informasi.
Tapi di sisi lain itu juga menjadi platform kanal di mana banyak sekali misinformasi beredar.
Jadi lagi-lagi baliknya tadi ke edukasi dan memberikan tools kepada masyarakat untuk tahu ke mana mencari informasi.
Yang benar gitu ya, itu pertama.
Tapi masalahnya begini Mas, tidak semua masyarakat Indonesia itu mengakses sosial media.
Tidak semua itu aktif di Instagram atau di Facebook atau TikTok.
Kalau bicara masyarakat terluar, tertinggal gitu ya, daerah timur Indonesia.
Banyak yang bahkan punya pertanyaan-pertanyaan dasar tentang apakah benar ada COVID.
Jadi kita melakukan kunjungan juga ke daerah.
Kita punya WhatsApp group juga perwakilan daerah untuk menjaring informasi seperti itu.
Jadi ketika kita di sini sudah banyak sekali membuat berbagai materi edukasi.
Ternyata masih banyak masyarakat di luar sana yang bahkan tidak tahu informasi paling dasar tentang COVID-19.
Nah, ini perlu upaya yang lain gitu ya.
Artinya semua kanal komunikasi itu harus dimanfaatkan.
Untuk masyarakat perkotaan yang pakainya sosial media, ya kita lewat itu.
Influencernya ya influencer yang memang diterima oleh masyarakat perkotaan dengan status sosial ekonomi tinggi misalnya.
Untuk masyarakat yang lain beda lagi approach-nya gitu ya.
Makanya yang namanya interpersonal communication, relawan yang langsung terjun ke lapangan.
Itu juga penting untuk dibekali dengan ilmu seperti ini.
Kemarin Bu Widya dari Kementerian Kesehatan bersama dengan pusat pelatihan Kemenkes.
Kerjasama juga sama.
KPCPEN dan UNICEF melatih 92.000 vaksinator yang akan berhadapan langsung nih dengan masyarakat.
Dengan kemampuan atau skill untuk komunikasi efektif, komunikasi interpersonal.
Jadi meyakinkan masyarakat agar mau divaksin, agar tahu apa yang harus dilakukan ketika mengalami demam misalnya setelah vaksin.
Hal-hal seperti itu.
Jadi yang interpersonal ini perlu dilakukan.
Karena survei kita juga menunjukkan.
Masyarakat yang tidak mengakses sosial media juga tahu tuh hoax-hoax yang beredar itu.
Mereka juga ngomong tentang adanya chip, mereka juga ngomong tentang bahan-bahan yang ada di vaksin.
Mereka dapatnya nggak dari sosial media, dia dapatnya dari orang lain yang mengakses sosial media gitu.
Jadi penting untuk menyadari bahwa Indonesia ini luar biasa ya.
13.000 pulau. 13.000 pulau dari Sabang sampai dengan
Sampai Merauke dengan berbagai karakteristik, betul.
Jadi strateginya memang harus betul-betul segmented, menyasar audiens yang tepat dengan caranya.
Saya mau sampaikan satu hal, Mas.
Survei yang dilakukan Kemenkes juga menunjukkan bahwa majority, sebagian besar masyarakat itu ketika ditanya.
Siapa sih yang dipercaya kalau bicara soal vaksinasi? Jawabannya itu masih dokter atau nakes.
Nah, itu kenapa tadi.
Bu Wit cerita, kita banyak memunculkan expert-expert, dokter-dokter yang memang ahli untuk bicara ke masyarakat.
Ada Dokter Dirga, Dokter Reisha, Dokter Nadia, Prof. Sri dari Itagi, Prof. Hingki.
Jadi memang itu yang harus di depan gitu.
Karena masyarakat ketika bicara isu COVID dan imunisasi yang paling didengar ternyata adalah masih tenaga kesehatan. Masih tenaga kesehatan.
Oke, baik, terima kasih Mbak Kiki dan Bu Wit.
Jangan ke mana mana dulu.
Kita akan kembali lagi usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Selain virus yang mengancam, ada bahaya lain yang mengintai, yang memicu kebingungan.
Menghapus rasa percaya.
Membangun rasa curiga.
Ribuan hoax yang beredar menghambat penanggulangan pandemi.
Saring-saring dahulu, sebar-sebar kemudian.
Kalau dapat informasi, tahan dahulu.
Cek faktanya, baru disebar.
Stop hoax dari sekarang.
Kesehatan pulih, ekonomi bangkit.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami dan masih bersama saya.
Ada Dr. Gigi Widiawati selaku Kepala Biro Komunikasi dan juga Pelayanan Masyarakat dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Bagi Anda atau bagi rekan-rekan media yang ingin mengajukan pertanyaan bisa langsung melalui aplikasi Slido.
Tentu saja dengan mengajukan nama, kemudian dari media mana, dan pertanyaannya ini ditujukan kepada siapa.
Saya sudah punya beberapa pertanyaan, saya buka dulu aplikasi Slido-nya.
Ini ada pertama dari Oyo. Oyo ini dari masyarakat, Mbak, dia tidak menyebutkan dari mana.
Pertanyaannya adalah apa sebenarnya peran generasi muda dalam menanggulangi hoax?
Kan UNICEF bekerjasama dengan menangani juga masalah anak muda dan sebagainya kan.
Jadi bagaimana caranya nih, Mbak?
Baik, Oyo, terima kasih pertanyaannya. Salam kenal juga.
Senang sekali pertanyaannya tentang generasi muda ya.
Jadi begini, sebenarnya kita semua dalam kapasitas kita sendiri-sendiri, baik generasi muda, masyarakat umum.
Punya kemampuan, bisa berperan, bisa berkontribusi untuk menangani ini.
Kalau di UNICEF sendiri sebenarnya ada platform yang memang.
Dibangun, di organize gitu untuk bisa menyaring, menjadi saluran memfasilitasi suara-suara anak muda gitu.
Namanya U-Report. Ya, ada websitenya juga.
Jadi teman-teman remaja, anak muda yang mau bergabung ke U-Report, silahkan bisa kunjungi websitenya di UNICEF dan ada website U-Reportnya juga.
Jadi di sana teman-teman bisa sampaikan aspirasinya, bisa sampaikan ide-idenya.
Kadang-kadang kalau dari anak muda untuk anak muda lebih paham ya.
Bahasanya, stylenya gitu ya.
Mungkin edukasinya mungkin lewat lagu Mbak, lewat TikTok yang pakai gerakan gitu ya.
Mungkin orang lebih bisa ingat gitu ya.
Kalau komunikasi kan ilmunya nih ada Mbak Pinta di sini, katanya harus subtle gitu ya.
Orang belajar tanpa merasa digurui, orang belajar tanpa merasa diajari gitu ya.
Nah, anak-anak muda biasanya pendekatannya harusnya seperti itu gitu ya.
Nah, apa perannya?
Anak muda ini aktif sekali kebetulan di sosial media.
Tadi ikut sebarkan informasi yang benar.
Pastikan Anda mengakses informasi di sumber-sumber yang bisa dipercaya.
Pastikan Anda punya itu dan tahu itu.
Di penanganan COVID ini, website ini nih kapal induknya.
Dari website ini berbagai informasi itu diamplifikasi ke sosial media.
Ada SMS blastnya juga loh.
Ini kontribusi dari banyak teman-teman telco provider ya.
Ada Telkomsel, ada Indosat, ada XL, macam-macam di sana.
Itu diamplifikasi ke berbagai kanal.
Terus di situ juga udah banyak feature yang memudahkan orang untuk mencari informasi.
Mau cari vaksinasi, ada satu dedicated section tentang vaksinasi.
Jadi semuanya ada di sana.
Terus yang kedua, biasanya anak muda di rumah nih bisa bantu untuk educate orang tua yang di rumahnya.
Jadi banyak juga yang temuan yang menunjukkan apa namanya berbagai hoax ini disebarkan oleh usia tertentu.
Yang memang literasi digitalnya tidak sebaik anak-anak muda.
Jadi kalau punya orang tua yang suka nyebar-nyebarin berita di WhatsApp group.
Nah, anak-anaknya ini punya peran untuk mengedukasi.
Jadi kalau kita semua bisa edukasi orang tua kita sendiri, lumayan ya.
Diedukasi, dikasih tahu tadi tanpa harus menggurui.
Mah, Pah gitu, kalau mau tahu informasi yang benar ini ada websitenya.
Kalau mau ngecek ini ada chatbotnya.
Kalau apa namanya mau baca berita, ini sumbernya.
Jadi edukasilah orang-orang di sekeliling kita gitu ya yang memang dekat dan bisa kita akses.
Jadi nggak perlulah yang buat rencana yang luar biasa begitu muluk-muluk. Muluk-muluk begitu ya.
Lakukan di lingkungan Anda sendiri.
Dan kalau semua orang melakukan itu, saya yakin itu akan kontribusi besar untuk penanganan hoax ya.
Tadi salah satunya yang anak-anak muda bisa lakukan upaya preemptif tadi.
Bisa jelaskan tuh ke orang tuanya, ke teman-temannya bahwa akan banyak sekali berita yang tidak benar.
Yang beredar tentang vaksinasi COVID-19.
Itu diedarkan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab, yang ingin kita tidak keluar dari krisis ini.
Nanti kalau bapak ibunya, pamannya, tantenya dapat hoax, mereka sedikit banyak sudah aware ya gitu.
Tapi anak mudanya juga harus membekali diri, harus tahu ke mana mencari informasi gitu ya.
Kalau dari Bu Wit, ada yang bisa ditambahkan nggak Bu dari segi dari pihak Kementerian Kesehatan terkait dengan bagaimana caranya peran generasi muda ini dalam menanggulangi hoax, Bu?
Ya, saya setuju banget sama Mbak Kiki karena memang itulah yang dilakukan.
Kita lebih merangkul generasi muda ya.
Karena kan saat ini yang bermain di medsos itu banyakannya generasi muda.
Tadi seperti kata Mbak Kiki bahwa diberikan edukasi, diberikan berita-berita yang betul.
Ya betul memang.
Jadi kalau dari Kemenkes, kita nih membuat berita-berita atau informasi-informasi.
Dan memang arahnya ke kawula mudanya, supaya kan yang kawula muda yang lihat-lihat medsos.
Ya itu nanti diajarkan kepada orang tuanya.
Mudah-mudahan kalau ada seperti itu sedikit demi sedikit dari satu rumah ke rumah lain.
Lumalen akan terus bergulir sehingga hoaxnya bisa ditangkal.
Cuman memang tidak mudah untuk melakukan itu.
Edukasi terus-menerus itu yang memang harus terus dilakukan, dan sasaran tembaknya tadi seperti kata Mbak Kiki.
Kita juga ngelihat kebutuhan yang mana setelah kita
Lewati penyaringan data, terus modelnya kayak gimana.
Karena kita kalau mau nyebar kayak gitu juga mesti lihat diterima nggak sama mereka bentuknya.
Apakah bentuknya misalnya kalau kan ada waktu itu beberapa kita kasih kartun atau kita kasih video pendek atau apa.
Itu juga hasil dari survei.
Yang mana yang bisa nyangkut di anak muda.
Nah, nanti untuk disebarkan pada keluarganya.
Baik, terima kasih Bu Wit.
Ini selanjutnya masuk dari aplikasi Slido juga.
Dari Dio Bu, dari CNN Indonesia.
Ini pertanyaan kepada Bu Wit.
Apa pengaruh sosial ekonomi dalam penerimaan vaksin COVID-19 nih, Bu?
Sosial ekonomi kalau diarahkan dengan edukasi memang mungkin ada satu yang harus kita edukasi lebih dalam kepada teman-teman yang ada di sosial menengah ke bawah mungkin ya.
Kita harus edukasi melalui
Tokoh agama, kemudian apa gitu, supaya mereka tahu bahwa vaksinasi dan COVID-19 itu sangat berhubungan.
Vaksinasi itu untuk membantu mereka meringankan gejala-gejala.
Jadi vaksin itu bukan untuk gini.
Kan orang kalau pikirannya divaksin terus kemudian udah pasti semuanya akan sembuh.
Vaksin itu hanya mengurangi kalau misalnya kena tidak parah.
Jadi kalau misalnya kita sudah divaksin, kita akan bisa beraktivitas.
Tetapi tetap dengan 3M, dan aktivitas itu juga misalnya dia bergerak di perekonomian atau gimana, misalnya dia jualan atau dia apa.
Maka itu akan bisa nanti dia akan bisa beraktivitas kembali.
Tetap prokes 3M atau 5M saat ini itu harus dilaksanakan.
Mempengaruhi betul, iya.
Karena kalau kita enggak vaksin, maka ya pandeminya nggak akan hilang-hilang.
Kalau pandeminya hilang, maka ekonominya akan bergerak maju lagi, maju lagi, dan maju lagi.
Oke, baik. Terima kasih Bu Wit.
Itu tadi dua pertanyaan dari rekan-rekan media yang sudah masuk melalui aplikasi Slido.
Dan yang jelas jangan ke mana-mana, kita akan jeda terlebih dahulu.
Pastikan Anda tetap bersama kami.
Selain virus yang mengancam, ada bahaya lain yang mengintai.
Yang memicu kebingungan.
Membangun rasa curiga.
Ribuan hoax yang beredar menghambat penanggulangan pandemi.
Saring-saring dahulu, sebar-sebar kemudian.
Stop hoax dari sekarang.
Kesehatan pulih, ekonomi bangkit.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan kini saatnya sudah masuk di bagian akhir dari diskusi kita.
Pada kesempatan siang hari ini.
Mungkin sebelum kita closing, saya minta ada closing statement terlebih dahulu.
Dari Mbak Kiki dan juga dari Bu Wit.
Saya ke Bu Wit terlebih dahulu deh, Bu Wit.
Bu Wit, ada closing statement yang bisa disampaikan di akhir penghujung diskusi kita hari ini, Bu?
Baik, terima kasih Mas Al.
Jadi intinya adalah kami menghimbau kepada masyarakat untuk mengadukan informasi hoax itu.
Khususnya terkait dengan saat ini kita ke pandemi COVID-19.
Dan program vaksinasi nasional itu bisa ke kami di hotline 119 extension 9 atau di
Atau bisa juga ke Kementerian Kominfo atau ke mana saja.
Nanti biasanya itu kan kita satu kolaborasi, mudah-mudahan kita bisa menangani.
Jadi sekali lagi tolong kembali baca, saring sebelum sharing.
Itu penting banget.
Baik, terima kasih Bu Wit.
Jadi intinya adalah saring before sharing.
Atau saring sebelum sharing.
Kalau dari Mbak Kiki, closing statementnya Mbak Kiki yang bisa disampaikan kepada kita semuanya.
Baik, terima kasih Mas Alfian.
Jadi pertama saya mau mengingatkan bahwa pandemi ini itu dampaknya kita alami semua.
Kita, saya, Anda semua di rumah.
Sampai hari ini data menunjukkan sudah lebih dari 40.
Ribu orang meninggal dunia di Indonesia.
Dan itu bukan sekedar angka, bukan sekedar statistik.
Itu adalah keluarga kita, mungkin ayah ibu kita, anak-anak kita, para dokter, perawat yang bekerja merawat orang-orang sakit.
Jadi saya mau mengingatkan kembali bahwa banyak orang kehilangan pekerjaan, banyak usaha tutup.
Banyak orang jatuh miskin, banyak orang mengalami kesulitan, banyak anak-anak sampai kurang gizi di masa pandemi ini.
Jadi ini kita rasakan semua.
Dan cuma kita kemudian yang bisa merubah situasi ini.
Kita tuh artinya kita semua sama-sama.
Nggak bisa satu dua pihak bekerja, yang lain tidak melakukan.
Semua dari kita punya kemampuan untuk berkontribusi dalam kapasitasnya masing-masing.
Kalau Anda media, beritakanlah berita yang benar, yang berimbang, yang akurat.
Tadi kalau Anda remaja, edukasilah orang tua Anda.
Kalau Anda petugas kesehatan, yakinkan terus masyarakat.
kalau anda petugas kesehatan yakinkan terus masyarakat
Umum tadi, kalau dapat berita yang Anda tidak yakin kebenarannya, tidak perlu disebar-sebar.
Edukasi diri Anda, cari informasi di sumber yang benar.
Karena kalau kita semua melakukan itu, kalau kita semua nanti akhirnya bisa divaksinasi 181 juta itu.
Kita patuh protokol kesehatan, kita kemudian bisa keluar dari krisis ini.
dan saya yakin sekali indonesia kita bisa keluar dari krisis ini
Indonesia bareng-bareng kita pasti bisa.
Oke, bareng-bareng kita pasti bisa.
Dan juga Ibu Dr. Gigi Widiawati, MKM, selaku Kepala Biro Komunikasi dan juga Pelayanan Masyarakat Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami dan juga sudah sharing semuanya.
Yang pasti bahwa semua pihak ini saat ini perlu bekerja sama untuk mendukung upaya penanganan kesehatan.
Dan juga pemulihan ekonomi yang saat ini sedang dilakukan.
Termasuk dengan cara melawan hoax dan juga misinformasi vaksinasi COVID-19.
Jangan langsung percaya dan menyebar informasi yang tidak jelas sumbernya.
Saya ucapkan terima kasih sekali lagi pada narasumber yang sudah bersedia memberikan pemikirannya.
Menyumbangkan pemikiran dan sebagainya.
Ya, yang jelas bahwa peran kita sebagai warga masyarakat harus kita yakin bahwa sharing before sharing.
Dan terakhir juga.
Tetap disiplin dalam protokol kesehatan, bergotong royong, menjaga diri, menjaga sesama.
Dan juga menjaga Indonesia dengan 3M, yaitu menjaga jarak, memakai masker dengan benar.
Dan juga jangan lupa mencuci tangan dengan menggunakan sabun di air yang mengalir.
Akhirnya saya Alfian Raharjo undur diri. Selamat siang dan sampai jumpa.